Saya, bapak, bapak tolong dibantu ya.
Nanti akan ada pertemuan, jadi tolong disetrika.
Baju aman celana Bapak ya.
Pi, kan ada Mbok Rono, Pi, suruh dia aja.
Apa Mbok Rono kerjanya udah nggak bener.
Kupingnya budek, mukanya tambah licin.
Lipet-lipet nanti malah ya.
Pi, Centini kan mau ke tukang sayur, Pi.
Aman Pi, intip mengintip zaman sekarang.
Maksud kamu tuh apa sih, Bob?
Itu Mi, teman kampus Bobby.
Lagi demen intip, mengintip di kampus Mi kalau ujian Mi.
Jadi kamu udah bungkus buat di kampus.
Eh, kamu jadi ke tukang sayur nggak? Sekalian yuk.
Yaudah, tunggu depan ya.
Bapak, Ibu pamit dulu.
Mi, jalan dulu ya, Mi.
Pak, ngintip dulu ya, Pak.
Jalan dulu ya, Bang.
Udah, sana cobain.
Nanti kelihatan bapak sama ibu ndak enak.
Biarin aja, emang kenapa?
Nanti mereka pikir kita ada apa-apa.
Udah Tin, kamu tenang aja.
Urusan mami papi, aku yang tanggung jawab.
Tapi ntar kalau waktunya pas, Centini udah tenang aja.
Soalnya takut beliaunya ndak setuju, Mas. Centini.
Kalau waktunya pas nggak bakal ada masalah kayak kita gini.
Yaudah, kalau gitu sekarang Mas Bobi mau kuliah dulu.
Mau belajar yang benar biar cepat lulus.
Kalau udah lulus, Mas Bobi lamar kamu langsung.
Mau gak dilamar Mas Bobi?
serius dong mau gak
Dong.
Gak?
Gak mau ya?
Centini, saya, bapak, bapak tolong dibantu ya.
Nanti akan ada pertemuan, jadi tolong disetrika.
Baju aman celana Bapak ya.
Pi, kan ada Mbok Rono, Pi, suruh dia aja.
Apa Mbok Rono kerjanya udah nggak bener.
Bukannya tambah licin, lipet-lipet nanti malah.
Ya, Centini aja.
Pi, Centini kan mau ke tukang sayur, Pi.
Tuh, udah mau.
Begini kan, semalam saya ditelepon sama ibu.
Katanya saya disuruh kerja lagi di sini.
Padahal di luar masih ada kerjaan, tapi nggak enak, Gan.
Mulai hari ini, detik ini.
Kamu boleh kerja di sini. Oke?
Pi, Pi, kita balik lagi ke masalahnya nih, Pi.
Yang mau beli ke tukang sayur siapa, Pi?
Sama sekalian uangnya. Tolong kasih.
Ini tugas pertama saya nih kan.
Moga-moga aja berkah ya kan ya.
Ayo cepetan, udah. Iya.
Tolong bawain tasnya ke dalam nih kan.
Saya mesti nguber tukang sayur kan?
Gila nih pembantu.
Bos suruh bawa tas busuk kayak gini.
Yaudah deh.
Bobby berangkat dulu, Pi.
Eh, hati-hati di jalan.
Centini, ingat ya.
Kalau ada apa-apa, langsung telepon polisi.
Ya, langsung telepon ya.
Jangan lupa ya.
kak sini cinti dibawakan
enggak enggak enggak enggak
Oh, Bapak bisa bawa sendiri.
Kau ini yang macam mana sih?
Kalau jalan itu kontrol.
Jangan kau main nyelonong aja.
Saya benar-benar nggak lihat, Pak.
Aduh, aduh, aduh.
Kena pala Bapak, Pak.
Kepalaku juga sakit.
Coba kau tengok.
Botak pak.
Otak-otak di atas pasir.
Biar botak banyak yang naksir.
Jangan maaf maaf aja.
Mata kau tuh ku tengok.
Maaf.
Tapi terus terang aku bilang sama kau.
Aku betul-betul sangat surprise sama kau.
Karena nilai Krawi itu.
Apalagi kalau ku tengok kertas ujian kau.
Aku sudah optimis banget lah pokoknya sama.
Wah, gitu dong.
Kalau Mbak Rono, wah.
Nggih, maklum, Pak.
Soalnya kan sudah tua.
Iya, udah tua keriput lagi.
Loh iya kan, baru kan udah tua.
Jadi kalau setrika itu.
Apa rawatan tuh perlu.
Lihat, lihat.
Ini harus lebih licin ya.
jangan jangan jangan
Aduh.
Itu Bidin tukang sayur nggak jualan kan?
Apa sih? Apa sih ya?
Kamu lihat akibat kamu.
selalu jadi masalah ya
Aduh, sakit nggak, Pak?
Boleh lihat centininya, Pak?
kalau salep gimana kan
Apa resepnya itu?
Nggak ada sih, Pak.
Saya kan mau skripsi, Pak.
Jadi saya ngebut gitu, Pak, belajarnya, Pak.
Tapi sudah kau persiapkan belum bahan skripsi kau?
Udah kau pikirkan apa belum itu semua?
Saya udah pikirin, Pak.
Saya bakal ngangkat materi itu tentang pembantu asisten rumah tangga.
Aduh, ya Mang.
Kenapa mesti pembantu?
Ya, soalnya Pak.
Menurut saya pembantu ini perannya vital, Pak.
Apalagi kalau Lebaran atau hari liburan nggak ada pembantu.
Aku pikir kau tadi jatuh cinta sama pembantu.
Makanya kau buat tema pembantu.
Rupanya aku cara berpikirku.
Saya membantu, Pak.
Ya udah kalau begitu nanti kita pikirkan lagi.
Yang lebih konkret ya.
Jadi sekarang kamu ya silakan aja mau.
Maaf nih, Pak, saya mau masuk kelas.
Kayaknya yang mau pergi bapak deh tadi.
Saya mau masuk kelas.
Kamu ke dalam, sayang.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Makasih, Pak, ya.
Feelingnya tajam juga nih dosen satu.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Dereng disentuh nggih, Pak.
Papa ngeri, papa ngeri.
Kalau sampai luka bakarnya nyebar ke atas, waduh, tambah parah kan.
Luka bakar bisa nyebar gitu, Pak?
Ini kalau tambah parah malah bisa diamputasi.
Amputasi itu dipotong, dipotong.
Jadi bisa nyebar luka bakar kayak begini.
Aduh, Pak, kulo telepon Mas Bobi nggih, Pak.
Gak usah, gak usah.
Loh, supaya Bapak dibawa ke rumah sakit.
Nggak perlu, nggak perlu.
Ini yang dibutuhkan pertolongan pertama.